Dan anehnya, beberapa jurus anak ini juga mirip seperti jurus Siliwangi.
Masih ada hubungan apa dia dengan Siliwangi?
Kita habisi anak ini bersama.
Aku yakin kedua cucu muridku sanggup mengatasi dan melumpuhkan anak bertopeng itu.
Kitab yang diberikan Abikara itu ternyata palsu.
Ini benar-benar penghinaan.
Abikara benar-benar tidak berubah.
Bahkan dia menghina perguruan kita lagi.
Aku benar-benar berambisi.
Untuk menghabisi Abikara.
Izinkan aku menemui.
Yang merupakan temanmu.
Aku ingin memperdalam ilmu bela diri.
Agar bisa melawan Abikara.
Pergilah kau, Jaka Lalati.
Aku mengerti ambisi.
Aku ikut denganmu.
Apa ini? Kekuatan jurus Gajah Meta tidak bisa menyentuh mereka.
Sudah aku bilang, sebaiknya kau menyerah.
Atau ajalmu akan tiba.
Ternyata mereka sudah jauh lebih sakti.
Aku harus lebih berhati-hati.
Aku tidak bisa terus di sini.
Aku harus mencari Raka Walang Sungsang.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan sekarang?
Hamba mohon pertolonganmu ya Allah.
Tidak kusangka Debah itu benar-benar kuat.
Dia bisa menandingi Wistapati dan Palwaguna. Siapa sebenarnya?
Anak ini, meskipun telinganya hampir tuli dan kesakitan, tapi
Dia benar-benar kuat. Dan anehnya, beberapa jurus anak ini juga mirip seperti jurus Siliwangi.
Masih ada hubungan apa dia dengan Siliwangi?
Kita habisi anak ini bersama.
Kita habisi dia bersama-sama.
Baik, Kakek Guru.
baik kaki guru
Tugas dari Gusti Ratu Kentring Manik akan segera terlaksana.
Sebentar lagi Gusti Ratu Subang Larang akan jatuh lalu keguguran.
Dengan begini, Gusti Ratu Subang Larang juga bisa pendarahan.
Dan cedera seperti rencana Gusti Ratu Kentring Manik.
Aku harus cepat-cepat menyelesaikan tugasku sebelum Gusti Ratu Subang Larang datang.
Kita harus ke istana Dayeuhkulon.
Sepertinya padepokan kita sudah tidak aman.
Benar sekali, Guru.
Lagi pula, aku butuh memulihkan diriku dan asupan makanan yang bergizi di kerajaan pasti akan tercukupi.
Tampaknya dia memiliki ilmu yang sangat tinggi.
Lebih baik aku menghindari pertarungan ini.
karena aku harus segera menemukan raka walang sungsari
Aku tidak akan membiarkan buruanku kabur, apalagi selamat.
Thank you.
Beraninya kau menyerang musuh dari belakang.
Karena orang yang akan mati.
Tidak ada gunanya banyak bicara.
Jaga Dewa Batara.
Aku harus mencari putraku.
Ada yang tengah bertarung.
Rasanya aku sudah kenyang sekali.
Aku tidak tahan.
Aku semakin kesulitan untuk menghadapi mereka.